Sementara itu pemerintah akan menyalurkan bantuan dana kepada warga negara Indonesia yang masih berada di Provinsi Hubei, Republik Rakyat Tiongkok.
Dana sebesar 133,2 juta rupiah akan disalurkan untuk keperluan logistik, belanja makanan dan kebutuhan harian warga Indonesia yang menunggu proses evakuasi.
Warga Indonesia di sana juga akan menerima masker dari Kementerian Luar Negeri dan Badan Nasional Penanggulangan Bencana.
Disebutkan bahwa pemerintah sudah mengalokasikan dana 133,2 juta rupiah untuk logistik warga negara Indonesia di Hubei.
Agar dimanfaatkan oleh mahasiswa membeli makanan dan kebutuhan sehari-hari karena dalam kondisi karantina.
Dan uang sebesar 133,2 juta tersebut diberikan kepada 9 orang koordinator.
Persatuan Pelajar Indonesia Tiongkok.
Dan menyalurkannya kepada 243 WNI di Provinsi Hubei.
Kementerian Luar Negeri dengan Badan Nasional Penanggulangan Bencana mengirimkan masker N95 yang ditujukan ke Hubei dan juga ditujukan ke Wuhan.